Ratu Kentring Manik sangat licik.
Betapa pandainya dia menutupi wajah aslinya dengan topeng.
Rai, mulai sekarang kamu tidak usah jadi pelayan lagi.
Kakanda Prabu sudah membebaskan hukumanmu.
Betul, Paman.
Kami harus balik ke Pajajaran sekarang ini.
Terima kasih, Raden.
Kami semua sangat senang, Raden.
Insya Allah kami akan perdalam lagi ilmu agama Raden yang berikan.
Iya, Paman.
Aku akan menyuruh Kidaksa dan juga anak buahnya untuk menjaga pesantren ini.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan ridhonya kepada kita semua.
Semuanya dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Kalau begitu kami mohon pamit.
Terima kasih, Raden.
Aku berada di tempat busuk ini.
Kembali.
Saat dan waktunya.
Maharaja Prabu Amuk Marugul.
Diam kamu Ki Curaling.
Aku tidak berbicara denganmu.
Ki sehat ya.
Ini teh buat Aki.
Lihat Nyai teh.
Curaling, kamu harus cari tahu.
Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul.
Saya kira teh tidak perhatian.
Apakah kamu lupa aku siapa?
Aku ini adalah maharajamu.
Saya lupa, Prabu.
Ini sesuai dengan yang kuinginkan.
Semua rencanaku berjalan.
Bahkan tanpa aku harus bersusah payah.
Sekarang aku tinggal menjalankan.
Pengangkatan Raden Kian Santang.
Bolehkah aku bertanya satu hal? Boleh. Ayahmu adalah
Seorang pemberontak. Apakah dirimu ikut
Dukung, Nimas. Ayahku memang seorang pemberontak, tapi aku
Tidak. Dari awal aku pun.
Memang tidak pernah setuju.
Keputusan ayahku.
Namun, Arya Banyu beranggapan.
Anak seorang pemberontak tetaplah pemberontak.
Nimas, apakah ada tempat bersembunyi untuk dirimu? Rumah ibuku, Nyai Seruni. Ibuku.
Sering menasehati ayahku untuk tetap setia kepada Pajajaran. Namun ayahku
Malah mengusir ibuku dari rumah. Dan sekarang dia tinggal di Puri Situ Gede.
Kanda, aku mohon Kanda. Aku mohon tetaplah setia kepada Prabu Siliwangi dan Pajajaran.
Kanda. Karena mereka sudah banyak membantu desa kita.
Membantu apa? Aku tidak pernah merasa dibantu oleh dia. Dan kamu tahu, aku sudah lama muak.
Dengan pemerintahan Prabu Siliwangi. Kamu dengar, kalau kau tidak mendukung aku, lebih
Baik kau pergi sekarang juga. Tidak, Kanda. Tidak. Aku tidak akan pergi dari sini.
Kenapa? Kamu tidak suka?
Kamandaka, sepertinya aku akan pulang ke rumah ibuku. Di sana akan lebih aman untukku.
Baiklah nih Mas. Kalau begitu, aku dan Syekh Guru akan mengantar kamu ke Puri Situ.
Tidak usah, Kamandaka. Biar aku pulang sendiri. Selama ini aku sudah merepotkan kalian berdua. Jangan, Nimas.
Akan sangat bahaya kalau kamu pergi sendirian. Apalagi dalam kondisi kamu belum sembuh sempurna.
Aku sangat mengkhawatirkan.
Kalau begitu, aku akan keluar untuk mencari makanan.
Kamu tunggu saja di sini. Biarkan Syekh Guru menjagamu di sini.
Alangkah baiknya Kamandaka.
Beruntung sekali perempuan yang menjadi pendampingnya.
Gusti Prabu, hamba membawakan minuman.
Bunda Ratu Kentring Manik sangat licik.
Betapa pandainya dia menutupi wajah aslinya dengan topeng.
Rai, mulai sekarang kamu tidak usah jadi pelayan lagi.
Kakanda Prabu sudah membebaskan hukumanmu.